Hidup segan mati tak mau.
Peribahasa itu mungkin tepat untuk menggambarkan.
Kondisi tukang becak di Kota Bogor, Jawa Barat sekarang.
Setiap tahunnya jumlah tukang beca di Kota Bogor.
Semakin berkurang karena pembatasan yang diterapkan.
Lalu bagaimana nasib tukang beca saat ini?
Di tengah kemajuan zaman.
Sejumlah beca menunggu calon penumpang.
Di depan Pasar Anyar Kebon Kembang.
Jalan Dewi Sartika, Bogor, Jawa Barat.
Nasib beca kini berubah 180 derajat.
Jika dibandingkan 25 tahun lalu.
Pasca dilarang beroperasi di Jakarta.
Nasib beca di Kota Bogor juga mulai dibatasi.
Salah satu tukang becak, Wakijo, menuturkan.
Setiap tahun, jumlah becak di Kota Bogor.
Semakin berkurang.
pembatasan yang diterapkan
Pembatasan operasional becak oleh pemerintah Kota Bogor.
Wakijo mengatakan dulu pengusaha beca.
Bisa memiliki sampai 70 unit untuk disewakan.
Namun kini dibatasi hanya 10 unit saja.
Wakijo mengungkapkan baru satu tahun lebih.
Dirinya bekerja sebagai tukang beca.
Wakijo menjadi tukang beca karena terkena dampak pandemi.
Sebelumnya Wakijo berjualan gorengan.
Di depan Lapas Bogor.
Banyak yang ngeluh lah, Mas.
Dulu-dulu lagi masih banyak becak.
Malah enak tukang becak gitu.
Ya bisa, alhamdulillah bisa buat nyekolahin anak.
Sampai SMA gitu.
Semenjak zamannya zaman kemajuan.
Zaman modern terus banyak apa ini motor aja.
Udah mengurangi, terus akhirnya kan banyak online.
Saya pun menjadi penasaran ingin merasakan naik beca.
Karena di Jakarta sudah tidak ada beca lagi.
Tukang becak yang membawa saya namanya Israel.
Yang sudah 25.
Tahun bekerja sebagai tukang becak.
Selama menjadi tukang beca.
Israel mampu membesarkan empat anak.
Sejak kebijakan pembatasan operasional beca diterapkan.
Beca di Kota Bogor hanya bisa beroperasi di Pasar Anyar.
Jembatan Merah, Jalan Merdeka.
Stasiun Bogor, dan paling jauh Istana Bogor.
Menurut Israel, bisa mendapat Rp50.000 per hari.
Sudah bagus di masa sekarang.
Selama 25 tahun menjalani profesi.
Sebagai tukang beca.
Israel selalu menyewa becak Rp8.000 per hari.
Dari pemilik becak.
Penghasilannya rata-rata 50.000 per hari.
Selain bisa untuk makan,
Kadang Israel bisa membelikan jajan.
Untuk delapan orang cucunya.
Kadang-kadang sehari cuma sejalan.
Nah, ini sekarang gimana, Pak?
Ya sekarang alhamdulillah ada itu.
Sehari bisa dapat berapa?
ya kadang kadang lima puluh

Sebagai moda transportasi.
Keberadaan beca memang semakin tergilas.
Oleh kemajuan zaman.
Beca sudah tidak mampu memenuhi.
Tuntutan konsumen untuk bisa cepat dan daring.
Kalau naik beca enak, nyaman.
Kalau buat yang deket-deket.
Kalau misalkan kalau yang buat buru-buru.
Lebih baik lagi pakai ojek online aja kali ya.
Sebenarnya kalau pelarangan sih tidak ada ya.
Cuman mungkin persaingan.
Persaingan tentu antara online tadi.
Roda 2, mungkin roda 4 juga.
Karena mereka door to door ya.
Cuman mereka diatur pangkalannya.
Nah, sementara online juga ada beberapa.
Tempat pangkalan sebenarnya yang kita atur di.
Sebagai moda transportasi.
Beca masih memiliki keunggulan untuk membawa barang banyak.
Di Pasar Anyar, beca masih dimanfaatkan untuk membawa barang-barang dagangan pemilik toko.